Ya, dan untuk membahas lebih komprehensif telah hadir di Studio 3 CNN Indonesia
Staf ahli bidang hukum Kemenkominfo Prof. Dr. Henry Subiakto.
Kemudian ada juga pakar sosial media Damar Juniarto dan juga Martin Anugrah dari Cameo Project.
Iya, tapi kita ke Pak Henry terlebih dahulu ya dari Kominfo.
Nah ini Pak, kalau kita lihat kan tadi ada beberapa yang sudah ditangkap.
Lalu kemudian kalau kita fokuskan dulu pada prioritas tahun ini, Kominfo ke mana dulu?
Hoax yang menjurus ke politik kah atau SARA atau?
Sebenarnya kami tidak melihat itu apakah itu politik atau itu sara.
Kalau Kominfo adalah yang melanggar undang-undang.
Jadi yang kita tangani adalah yang melanggar undang-undang.
Melanggar undang-undang itu banyak.
Ada hoax yang memang isinya memfitnah orang, misalnya begitu.
Atau tadi menyebarkan rasa kebencian dan atau permusuhan kepada individu ataupun kelompok dasarnya SARA.
Memang masuk kepada rumusan melanggar undang-undang.
Ya kita take down, kita block, kita cari, kita crawling begitu.
Termasuk bukan hanya hoax ya.
Melanggar undang-undang ini pornografi juga dan masih banyak pornografi dibandingkan hoax.
Kalau di Kominfo.
Iya, masih banyak pornografi.
Jadi ribut-ribut politik masih ada.
Tapi ribut-ribut porno itu juga ternyata diem-diem masih banyak gitu.
Ada barometer tertentu nggak sih Pak yang diadakan oleh Kemenkominfo?
Dalam filterisasi ini?
Tentu saja ada.
Karena kan kita tidak melihat siapa yang menyebar, siapa pelakunya.
Tapi yang kita lihat adalah ini melanggar undang undang atau tidak.
Kalau dia melanggar undang-undang.
Karena memang di Undang-Undang ITE itu pemerintah itu wajib.
Ada kata-kata di pasal 40 ayat 2A itu.
Pemerintah wajib mencegah penyebarluasan dan penggunaan informasi elektronik.

Elektronik yang muatannya melanggar undang-undang.
Nah, melanggar undang-undang itu kan banyak.
Melanggar perundang undangan itu.
Termasuk tadi yang berpotensi untuk melanggar pasal 28 ayat 2.
Menyebarkan informasi untuk membuat rasa kebencian.
Itu kita kalau kita temu langsung kita take down.
Dan biasanya kerjasama dengan penegak hukum di kepolisian.
Kepolisian juga memberikan masukan ke kami.
Bahwa ini konten kontennya yang harus di take down.
Jadi tidak sembarang menurut perasaan.
Tapi adalah ada indikator indikatornya.
Ada unsur-unsur yang melanggar undang-undang itu.
Sudah dilihat dulu ya.
Nah, sebelum kita mendengarkan seperti apa.
Korban hoax ini juga hadir di studio ya.
Sebenarnya seperti apa sih masalah yang dialami?
Kita tanyakan dulu ke Mas Damar.
Sebenarnya tipe orang pengguna media sosial di Indonesia ini seperti apa sih?
Sehingga mereka menyebarkan informasi yang begitu cepat.
Dan kemudian menghadirkan hoax begitu justru.
Kalau lihat tipe masyarakat kita adalah.
Masyarakat yang boleh dikatakan reseptif ya terhadap sebuah informasi.
Jadi dia tidak, mekanisme filtering untuk informasi itu belum begitu bagus.
Kalau kita lihat masyarakat itu cenderung untuk terima saja.
Dan kemudian menerima mentah-mentah.
Jadi kan yang kurang sebetulnya di situ memang harus ada upaya untuk mengajarkan masyarakat memfilter informasi.
Karena ingin memang cepat menjadi orang yang pertama.
Menyebarkan informasi atau seperti apa?
Ya, sebenarnya dorongan paling paling besar adalah di era yang serba cepat ini.
Menjadi orang yang paling cepat memberitakan sesuatu itu menjadi sebuah iming-iming yang sangat ini ya.
Masih ada image seperti itu ya.
Siapa yang lebih cepat dia yang hebat gitu.
Memang juga banyak sekali bentuk formatnya adalah ada yang mengutip juga media nasional misalnya.
Memang ada beberapa orang yang kurang tajam mungkin atau misalnya hanya langsung menerima itu.
Akhirnya jadi di Simpang.
Siurkan apakah benar media itu yang mengeluarkan berita ini.
Atau apakah orang ini benar mengeluarkan berita itu?
Fakta yang paling kentara sih sebetulnya orang sudah tidak lagi mengkonsumsi media mainstream.
Seperti zaman dulu ya.
Kalau dulu kan media mainstream dikonsumsi cukup rutin gitu.
Kalau sekarang masyarakat kita kan cenderung mendapat informasi hanya dari media sosial.
Itu sebabnya mereka tidak bisa meng cross check balik apakah itu berasal dari sumber yang terpercaya atau tidak.
Tetapi hoax ini memang luar biasa.
Karena dia memahami sekali psikologi teknologinya itu sendiri.
Teknologinya sendiri sebetulnya membantu orang untuk cepat percaya pada apa yang beredar.
Karena medium-mediumnya begitu maksudnya. Algoritmanya memang dia disebarkan ke antara teman yang saling kenal.
Sehingga itu basis paling bawahnya adalah karena dia beredar di antara yang saling kenal.
Maka ini datang dari teman atau kenalan pasti lebih dipercaya daripada datangnya.

Sebelumnya ada tanggapan bahwa mungkin yang terkena hoax.
Ini orang yang tidak terlalu melek teknologi.
Ternyata nggak juga ya.
Karena Mas Martin juga ternyata adalah korban hoax.
Nah, ini korban seperti apa sih, Mas?
Jadi saya sempat kena fitnah.
Fitnah hoax itu kalau saya intinya menghina satu suku di Indonesia.
Itu kronologisnya seperti apa tuh kejadiannya?
Buat saya sendiri, saya malam-malam waktu lihat salah satu sosial media itu udah rame komentar orang-orang dengan pakai bahasa Sunda kan.
Oh, saya kok.
Tumben banget nih gitu.
Ternyata waktu saya lihat ada yang ngepost salah satunya.
Ya itu postingan hoax saya yang saya lagi berkomentar tentang suku Sunda itu dikaitkan dengan binatang gitu loh.
Jadi itu udah lumayan ramai ternyata pada saat itu. Nah,
Ya, dan hal pertama yang dilakukan oleh Mas Martin adalah?
Saya Ini.
Seperti ini ya.
Nah ini seakan-akan jadi saya yang bilang kan, padahal saya nggak pernah bikin postingan ini.
Ini juga dalam format yang tadi saya sebut ya.
Bahwa ini di crop begitu.
Jadi menyalahgunakan.
Dikeluarkan oleh Mas Martin sendiri begitu kan?
Temuan menariknya setelah itu saya jadi pelajari, sempat saya ngobrol sama Deddy Corbuzier juga.
Ada sebenarnya aplikasi yang bisa membuat itu persis sama.
Berarti sudah difasilitasi bahkan ya dengan aplikasi-aplikasi yang ada saat ini.
Kalau bicara soal aplikasi banyak.
Jadi bukan hanya ini kan Twitter ya atau Facebook.
Ada WhatsApp juga bisa kita bikin fake WhatsApp.
Bahkan video sekarang udah bisa juga.
Jadi tinggal mengganti kepala dengan yang lain.
Teknologi yang paling baru itu.
Teknologi yang the latest itu adalah audio.
Jadi kita bisa me-hoaxkan suara sebetulnya juga.
Nah, kalau gitu Pak Henry dari Kominfo sendiri untuk menyaring agar aplikasi-aplikasi seperti ini bisa tidak disalahgunakan seperti apa?
Ini bukan persoalan alatnya yang kita salahkan.
Tapi ini persoalan manusia.
Manusianya ya yang menyalahgunakan.
Jadi jangan lalu kita mengatakan awas hati-hati dengan pisau.
Karena pisau bisa dipakai untuk.
Atau semua nanti langsung diblokir.
Juga dipakai untuk masak kan begitu.
Jadi ini alatnya.
Nah, ini problemanya kalau kita amati itu.
Yang melakukan itu memang ada yang lone wolf.
Yang sendirian ada.
Karena dia merasa apa ini dirinya bahwa ini bagian dari perjuangan ada.
Tapi banyak juga yang terkait.
Bahkan kalau kita amati ya.
Kami di Kominfo ada dengan teman teman itu mengawati.
Itu dari akun-akun tertentu.
Bukan akun bajakan gitu ya.
Kemudian dia ketika sudah menyebarkan.
Dia kemudian dibantu oleh akun akun lain untuk disebarkan.
Kalau udah mulai sepi itu isunya.
Dia akan bikin isu baru lagi yang terkait.
Tetapi di tempat yang beda.
Jadi maksudnya secara infrastruktur memang mereka sudah memadai begitu?
Mereka ini tidak sendirian, tidak.
Ada yang sendirian.
Tapi ada juga yang terorganisir.
Memang nampaknya memang mereka ada upaya-upaya.
Pertama adalah menganggap bahwa kita sedang diancam oleh luar negeri asing.
Misalnya begitu PKI.
Itu selalu itu.
Yang kedua bahwa dibenturkan membenci orang-orang yang berketurunan non pribumi misalnya begitu.
Itu terutama dari keturunan misalnya non muslim atau Chinese.
Itu selalu di sana arahnya.
Nah, ini memang ada.
Ada pola yang bisa besar kemungkinan terkait dengan pemilu atau.
Ada motifnya begitu ya? Ada motifnya.
Dan saya melihat, kalau ini perpandangan saya pribadi ya.
Terutama adalah pilpres.
Kalau pilkada ini ada.
Tapi tidak searah utamanya adalah 2019.
jadi nanti tahun dua ribu sembilan belas akan semakin ramai
Semakin banyak begitu ya.
Jadi antisipasinya seperti apa tuh, Pak?
Menuju tahun depan.
Kita antisipasinya adalah jelas penegakan hukum.
Karena bagaimanapun juga kita nggak melihat politiknya.
Tapi penegakan hukum ini melanggar undang-undang.
Maka dengan bersama polisi.
Polisi melakukan penegakan hukum pada orang orangnya.
Kami men take down konten kontennya yang bagian dari pelanggaran hukum.
Tapi setelah adanya yang tertangkap begitu Pak.
Ini kan sebenarnya juga message dari Kemenkominfo bahwa jangan main-main.
Karena kita akan tegas begitu kan.
Tapi seberapa optimalnya selama
Sekarang sudah sangat dihindari itu mereka menghindari betul Twitter.
Karena tahu bahwa Twitter itu terpantau dan bisa di networknya ketahuan.
Mereka yang biasa mainnya sekarang ke WA.
Tapi ada beberapa masih menggunakan Facebook.
Karena Facebook ini terlebih terbuka.
Wa itu kan hanya grup-grup kan kecil ya. Sangat luas jaringannya ya.
Kalau Facebook sangat luas.
Dia masih menggunakan Facebook.
Nah, tapi tetap saja sebenarnya penegak hukum, polisi maupun juga komisi.
Bisa melacak.
Ini yang kita ingatkan kepada pelaku-pelaku ini.
Sebenarnya mereka itu terpantau dan bisa dilacak.
Cuma kita melihat momentum.
Dan yang diutamakan memang yang paling yang gembong-gembongnya.
Kalau yang ikut-ikut itu.
Kalau katakanlah kalau bandar narkoba itu bandarnya dulu yang apa.
Yang kita amankan gitu ya.
Tapi memang dibalik itu apakah ada mastermindnya atau ada.
Itu belum sampai ke sana.
Itu polisi, tugasnya polisi.
Kalau Kominfo hanya men-take down konten-kontennya.
Nanti kita juga akan bahas ke Martin begitu ya.
Ya, tadi sedikit Mbak.
Bukan yang kena itu yang apa?
Bukan orang tadi orang yang kurang berpendidikan.
Kalau korbannya orang-orang tokoh-tokoh biasanya.
Ada korbannya tokoh-tokoh.
Tapi kalau yang kena percaya dengan hoax itu kadangkala memang kurang kritis.
Itu nanti yang kita akan tanyakan bagaimana sebenarnya kita bisa menangkal itu semua.
Agar kita juga bisa menjadi kritis gitu ya.
Tapi nanti usai jeda berikut, tetap bersama kami.
Saya telepon orang yang benar-benar mengerti.
Contoh misalnya kayak agama, isu agama segala macam.
Saya telepon orang-orang yang mengerti.
Kalau memang dia bilang itu tidak benar, ya udah saya ban.
Yang kedua, saya kirim email ke Polri.
Kan ada tuh tanggapan email yang kayak customer service-nya lah gitu. Oh, lebih.
emthing seperti apa ya ya

Mengenai hoax ataupun.
Berita bohong.
Biasanya tokoh-tokoh itu yang.
Sampai.
Akhirnya namanya digunakan, kemudian kalimatnya dari orang lain yang disalahgunakan begitu.
Saya sih orang biasa aja sebetulnya.
Tapi memang dari muka saya kan saya bule ya kelihatan ya.
Jadi mau dibenturkan tuh asing dengan.
Jadi kalau saya sebetulnya background saya kan content creators.
Dan saya berkarya di YouTube.
Dan konten-konten yang saya buat itu menyangkut keresahan sosial, keresahan politik juga.
Kalau misalkan ada yang menurut kami perlu kita speak up, kita ngomong.
Kita nggak mau jadi silent majority gitu loh.
Jadi mungkin ada kemungkinan ada pihak-pihak yang berseberangan dengan kita.
Yang tidak suka akhirnya membuat hoax.
Ini kemungkinan ya.
Jadi melihat ada yang, oh ini ada kalimat yang bisa jadi celah begitu.
Kemudian disalahgunakan. Nggak bisa.
Nggak bisa sih, karena hoax yang dibuat itu bukan dari kalimat saya.
Jadi sama sekali berbeda begitu?
Sama sekali berbeda gitu loh.
Cuman mungkin jadi modal aja kali.
Jadi kalau misalkan jadi modal.
Untuk
Memancing begitu ya?
Iya, jadi modal mereka, mereka simpan.
Oh, ini seakan-akan saya pernah kasus seperti ini.
Jadi kalau saya speak up langsung dibenturkan.
Kemudian apa yang Martin langsung lakukan?
Hari itu juga saya langsung ke Polda untuk melaporkan pemfitnahan.
Lebih ke situ sih.
Jadi saya langsung post di sosial media seperti tadi.
Ada juga itu laporan saya.
Jadi saya langsung bawa ini ke ranah hukum.
Jadi kalau ada apa-apa langsung aja kita ke polisi.
Dan waktu itu melaporkan pada tanggal?
Tanggal berapa ya?

Atau jeda sampai seminggu begitu?
Dan prosesnya memang langsung diproses oleh kepolisian?
Langsung diproses gitu loh.
Dan kita langsung ke Mas Damar ya.
Kalau kita lihat dari kasusnya Mas Martin itu.
Ada kaitannya kebencian dan juga dengan sosial dan juga politik begitu?
Ya, memang sebetulnya kita bicarakan dari tadi kan.
Hoax bermuatan politik ya.
Tapi political hoax sebetulnya yang paling meresahkan.
dan dalam konteks politik
Dan dalam konteks politik.
Dia akan lahir dan makin banyak ketika punya ruang dan waktu yang berkaitan dengan politik.
Seperti yang disampaikan Prof Henry tadi tentang pilpres.
Ruang dan waktunya itu itu.
Jadi dia akan tinggi ketika ruang dan waktunya makin mendekati hari H gitu ya.
Nah, dalam konteks ini sebetulnya yang Martin, lalu ada Pak Hananto, ada Pak Philip Jung.
Itu adalah orang-orang yang dipakai atau digunakan sebagai bahan bakar untuk.
Mengkaitkan politik identitas dengan figur figur mereka sebagai orang yang lian.
Berbeda dari kelompok yang sedang memperjuangkan ini.
Nah, ini dipakai, dibuatkan hoax dengan maksud apa?
Dengan maksud bahwa politik identitas yang mereka perjuangkan itu memang ada alasannya kenapa mereka harus berjuang sedemikian keras.
Karena kalau dibiarkan nanti ada orang yang akan selalu menindas mereka, selalu menista mereka.
Nah, itu yang dipakai.
Sebenarnya saya melihat kaitannya sangat erat ke politik.
Terlepas dari aktivitas sehari-hari ya sebagai entertainer gitu ya. Tapi.
Tapi kan mereka membutuhkan itu untuk bisa mengatakan bahwa apa yang mereka perjuangkan lewat jalur politik ini harus didukung.
Didukung dong, kalau enggak nanti orang-orang seperti ini akan semakin banyak dan kita akan semakin kalah gitu ya dalam peta politik.
Jadi apa yang dilakukan oleh Kemenkominfo sekarang.
Dengan memfilterisasi dan kemudian membawa ke ranah hukum, itu sudah optimal belum sih?
Ya, kalau hanya itu saja tidak cukup menurut saya, dan saya rasa.
Jadi apalagi yang harus dilakukan?
Ya, Kominfo sudah melakukan banyak menurut saya.
Sudah melakukan literasi digital juga, itu satu aspek yang berbeda.
Masuknya dari ruang edukasi.
Sebetulnya yang perlu lagi disasar secara spesifik itu adalah ibu-ibu dan anak-anak gitu ya.
Karena mereka juga masuk dari sana.
WhatsApp group itu mayoritas ibu-ibu.
Jadi itu juga yang harus dimasukkan.
Lalu kemudian yang harus didekati juga dari sisi teknologi.
Karena sebenarnya secara teknologi hoax ini sudah mulai bisa diatasi oleh teknologi itu sendiri.
Karena itu tadi kan ada algoritma yang membuat filter bubble atau echo chamber.
Sebetulnya itu yang harus di break.
Secara teknologi mereka harus memikirkan.
Oke, dan untuk mengurangi ini juga hoax yang beredar di masyarakat tidak hanya di Indonesia.
Tapi juga di luar negeri ya sebenarnya kasus ini.
Nah, ini ada regulasi Menkominfo untuk menangkal hoax.
Seperti apa saja itu?
Kemarin ketika kita bikin perubahan PP 82 itu juga kita masukkan sebuah klausul pasal mengatakan bahwa penyelenggara sistem elektronik.
Penyelenggara sistem elektronik itu maksudnya aplikasi-aplikasi ya.
Termasuk Google, Facebook, Twitter, Yahoo, eh sorry, apa ini YouTube misalnya begitu.
Itu kita sebutkan bahwa penyelenggara sistem elektronik itu wajib tunduk kepada peraturan perundang-undangan yang ada di Indonesia.
Kalau ada konten yang melanggar peraturan perundang-undangan Indonesia, mereka bisa dikenakan sanksi denda.
Nah, tapi mekanisme bagaimana cara mengenakan denda, ini kita ikuti cara Jerman.
Jadi kalau ada hoax ketahuan berkali-kali itu bisa kita dendakan kepada Facebook misalnya.
Tapi nanti mekanismenya memang harus diatur dalam peraturan yang lebih rendah, namanya permen.
Ini nanti akan kita bikin teknisnya.
Dan denda yang membuat jera juga ya.
Ini yang jera bukan pembuat hoaxnya ya.
Tapi adalah aplikasinya.
Supaya mereka memiliki juga mekanisme untuk self sensor. Ya.
Karena mereka ini kan dapat untung, mosok lalu membiarkan saja sampah-sampahnya itu tidak mereka bersihkan.
Jadi mereka kita wajibkan untuk tunduk kepada hukum yang berlaku di Indonesia dan menghilangkan sampah-sampah yang melanggar undang-undang itu.
Sebenarnya memang saham Facebook waktu itu sempat jatuh karena banyak negara, bukan hanya Indonesia yang mengalami hal ini.
Jadi Facebook diminta untuk bisa memfilter yang mana yang benar dan mana yang bot.
Karena kalau masyarakat harus melawan robot itu kan agak sulit.
Karena mereka bisa multiply-nya dalam waktu yang cepat dan dalam jumlah yang banyak.
Dan Mark Zuckerberg itu sempat minta maaf sebenarnya.
Secara terbuka dia minta maaf.
Dia mengakui bahwa aplikasinya itu banyak dipakai orang.
Sehingga lalu memunculkan pembelahan politik di beberapa negara.
Artinya dia udah merasa ada kesalahan dan dia berkomitmen minimal 3 ya di bawah Facebook kan.
Facebook, Instagram, sama WA.
Iya, dan sebelumnya juga ada Telegram.
Itu tiga yang sangat besar begitu ya. Sangat besar.
Dan di situ memang banyak di share hoax hoax, dibuat hoax.
Apakah ada koalisi antar negara begitu, Pak? Tidak.
Ya, kita memang ada diskusi diskusi.
Kita saling belajar apa ini di forum-forum internasional.
Gitu ya. Tetapi memang tidak berarti lalu koalisi enggak.
Tapi saling belajar memang iya.
Sama dengan kami waktu membuat aturan itu, kita melihat benchmarking dari Jerman.
Kalau Jerman aja berani yang sama-sama orang Barat, masa kita nggak berani kan?
Berarti ini sesuai dengan pernyataan Pak Menteri ya, Pak Rudiantara.
Yang menyatakan bahwa memang akan menutup akun berkonten negatif.
Jika memang itu yang tadi seperti.
Yang Pak Edi katakan. Bisa kita denda.
Bisa kita denda, tapi kalau sampai masih terus menerus ya tutup.
Kita lihat lagi selanjutnya nih.
Dari Pak Rudiantara juga menyatakan bahwa meminta kepada seluruh penyelenggara media sosial.
Pada umumnya untuk bekerja sama artinya juga memberikan service level.
Kalau pemerintah meminta memberikan perlakuan tertentu pada akunnya ya tolong dilakukan.
Ya, itu artinya kita ini ada komunikasi, ada hotline antara pemerintah dengan mereka.
Mereka kan mengambil keuntungan berbisnis di Indonesia.
Mosok kita sebagai katakanlah mewakili negara, mereka tidak mau mendengarkan kan ya nanti kayak tumbler.
Selama ini udah ada belum Pak yang menolak atau bahkan mendiamkan?
Yang mendiamkan dulu pernah yaitu dari Rusia.
Telegram, ya. Kemudian tapi mungkin hanya karena salah komunikasi aja akhirnya Pavel Durov datang dan minta maaf dan.
Dan akhirnya sekarang memang sudah comply begitu?
Lebih bagus lah, artinya sudah lebih baik dari yang lain.
Oke, kita lihat lagi.
Ada komitmen-komitmen yang memang dia lakukan. Termasuk Facebook itu komitmennya tinggi.
Pernyataan selanjutnya lagi kita lihat lagi ya.
Vimeo nggak mau, nggak ada komitmen kalau Vimeo.
Jadi Vimeo Masih di blok.
Masih di blok.
Masih di blok.
Blog udah beberapa tahun itu. Tumblr baru beberapa hari.
Oke, ini ada selanjutnya juga masih dari Menteri Rudiantara.
Kominfo memiliki ratusan program literasi sosialisasi akan memasukkan konten kebudayaan informasi yang nantinya akan disosialisasikan ke masyarakat.
Nah, siberkreasi yang akan fokus bagaimana kita mengetahui manfaat keamanan siber.
Ya, betul. Artinya ini kita kerjasama dengan kampus-kampus, dengan media juga.
Sudah mulai dilakukan.
Oh sudah keliling Indonesia.
Saya aja kemarin di Bandung.
Di Bandung dengan universitas di sana, di Medan, di berbagai kota ya.
Memang tadi kelemahannya masih kita lebih banyak kepada mahasiswa pelajar begitu.
Karena mengumpulkan mereka kan lebih mudah di kampus-kampus.
Tapi ibu-ibu ini yang belum ini.
Mudah-mudahan dengan TV ini yang nonton ibu-ibu.
Karena memang kalau kita melakukan katakanlah pemantauan ya.
Itu lebih banyak yang share itu adalah mereka yang usianya lebih senior dibandingkan dengan anak anak muda.
Anak muda bisa mengecek, melakukan check and recheck atau lihat Google Image ini fotonya asli atau tidak.
Langsung percaya saja begitu ya.
Jadi ada rencana sosialisasi juga ke ibu-ibu?
Ya ini makanya ini sangat bagus.
Kalau kita mencoba mengajak ibu-ibu juga kritis.
Karena hoax ini bisa menghancurkan negara.
Negara yang hancur gara-gara hoax itu sudah banyak.
Oke, mungkin ada pesan dari Martin begitu agar juga tidak menjadi korban seperti Martin untuk masyarakat?
Mungkin kalau saya dari sudut pandangnya content creator sih.
Jadi kayak seperti tadi.
Pak Henry bilang, mungkin lebih juga ada kerjasama dengan content creator.
Ya kan dari Siberkreasi juga udah ada obrolan kita. Nah,
Terus supaya kenapa?
Kita kan influencer.
Jadi kita gimana untuk memberikan influence yang baik.
Pengaruh-pengaruh yang baik untuk followers followers kita juga.
Jadi supaya mereka gampang tertarik.
Tapi memang followers kita tuh lebih smart gitu sebenarnya.
Kita memproses dulu.
Jadi yang problem itu sebenarnya yang lebih pendidikannya kurang sebetulnya.
Jadi kalau saya pesan pesan dari saya adalah sewaktu menerima jangan langsung bereaksi.
Karena kalau kita langsung bereaksi tanpa kita ngecek dulu, jadinya ujung-ujungnya kita yang salah sebenarnya.
Karena reaksinya itu kan kita nggak bisa tahan.
Kita beralih ke Mas Damar.
Menurut Mas Damar bagaimana nih?
Pendekatan seperti apa yang paling optimal?
tadi kan pak henry sempat menyebut bahwa bukan hanya kita yang salah
Menyebut bahwa bukan hanya anak muda, tapi juga ibu-ibu nih masalahnya.
Bagaimana kita mendekatkan ke situ.
Kota, di desa juga.
Menurut saya tantangan paling besar buat negara dan juga teman-teman di content creator adalah keseberang.
Karena di seberang sana sebetulnya yang belum tersentuh.
Kalau kita hanya berkutat di lingkaran kita aja, ini nggak akan berhasil.
Hoax itu harus dihancurkan reputasinya dari seberangnya.
Nah, dari sisi sana itu memang pendekatan hukum itu pasti.
Tetapi juga orang-orang yang sudah terkena hoax itu memang harus di detox ya, detox hoax ya.
Jadi kita harus berupaya untuk bisa pindah bubble, pindah kamar ke seberang sana.
Bagaimana caranya? Nah, orang-orang kreatif ini harus menemukan cara.
Karena kan ruang yang sekarang ada ini memang sudah terlanjur terpolarisasi.
Nah, bagaimana masuk ke sana itu ada upaya sendiri yang saya rasa harus dibuka caranya dengan membuka ruang dialog.
Tidak menajamkan polarisasi dengan membuka ruang ruang baru yang mungkin di situ ada kemungkinan orang bisa terbuka melihat info yang mungkin berbeda dari yang mereka percaya selama ini.
Saya bisa cerita sedikit waktu tahun lalu kita Cameo Project menjadi ambasadornya YouTube.
Jadi YouTube itu memiliki rasa tanggung jawab untuk membuat konten-konten yang positif.
Karena konten negatif di dalam YouTube pun juga sangat banyak dan nggak bisa diblok segitu aja.
Jadi gimana caranya?
Dia meminta kita untuk bagaimana kita bisa memberi pengaruh pada negara Indonesia.
Lalu program yang kita jalankan adalah kita jalan ke 10 kota di Indonesia untuk memberikan pendidikan, memberi workshop untuk anak-anak muda.
Supaya mereka bisa membuat konten yang bagus dan juga positif.
Karena kita dilihat juga sebagai, oh ini orang kota aja nih.
Kita nggak bisa menyentuh masyarakat.
Lalu waktu kita memberikan pendidikan itu dan akhirnya mereka membuat konten, konten yang lokal, sangat lokal.
Jadi mereka bisa menyentuh kalangan di daerah itu tanpa orang-orang yang menonton merasa kayak wah ini sangat Jakarta sentrik sekali gitu loh.
Itu yang bisa kita lakukan salah satunya.
Dan semoga tahun ini juga kita bisa expand program itu.
mungkin ada yang bawa dari program itu

Gini, ini sebelum penghimbauan ya.
Yang namanya para pelaku hoax, pembuat hoax, juga korban-korban hoax itu sulit untuk disadarkan.
Jadi hoax itu seperti narkoba.
Ada yang memproduksi, ada yang mendistribusi, ada yang mengkonsumsi, memanfaatkan, dan ada yang mungkin malah addicted, ketagihan juga sudah ada gitu ya.
Mengambil keuntungan dari situ.
Nah, ini dan sama-sama merusak mentalitas dan cara berpikir.
Tapi ketika disadarkan mereka sulit sekali.
Jadi harus ada rehabilitasi.
Jadi makanya benar memang harus masuk ke wilayah-wilayah kelompok-kelompok yang seakan-akan mereka yang ada atau dekat begitu ya.
Nah, itu kita harus dekat dengan mengajak kelompok-kelompok tokoh-tokoh agama terutama.
Makanya kami menghimbau, justru himbauannya adalah pada tokoh-tokoh.
Supaya tokoh-tokoh agama ini harus tidak diam.
Kalau istilahnya Gusmus atau Kiai Mustafa Bisri.
Dulu orang mengatakan ya.
Yang waras ngalah.
Enggak, sekarang yang waras harus ngomong, harus mengingatkan.
Jangan diam aja.
Jangan diem aja gitu loh.
Itu Kiai Kusmus ya.
Karena udah bahaya.
Kalau kita biarkan itu meracuni cara berpikir banyak orang.
Dan sulit sekali detoksi apa ini, mencoba untuk menghilangkan racun itu sulit sekali gitu.
Nah, itulah makanya tokoh-tokoh agama.
Itu harus kita ajak, kita libatkan.
Kita harap untuk mengingatkan.
Kiai Ma'ruf Amin tadi kan sudah mulai kan.
Nah, itu seperti itu.
Itu akan lebih efektif dibandingkan dengan yang ngomong orang-orang yang memang dianggap.
Kamu kan memang beda.
Karena orang menganggap bahwa hoax itu benar.
Jadi harus cari yang memang dekat dengan masyarakat.
Memang peran tokoh dan juga influencer tuh lebih besar begitu ya.
Kalau memang mau membawa ini ke arah yang lebih baik begitu.
Iya, dan nanti kita akan lanjutkan lagi nih.
Bagaimana sih tipsnya agar kita bisa menjadi orang yang kritis?
Ketika mendapatkan berita, apalagi penyebarannya kalau ada di WhatsApp gitu ya?
Oke, nanti kita akan kembali usai jeda berikut. Salah satu yang saya paling benci dari hoax ini itu.
Bisa merusak bukan hanya di pribadi, tapi juga keutuhan negara kita, apalagi isu-isu agama. Kalau ada isu-isu SARA, hoax, atau menyangkut agama tertentu, lebih baik didiamkan saja, jangan disebarkan lagi. Anda masih di After 10, akhir Februari lalu kepolisian
Kepolisian Republik Indonesia telah menangkap sejumlah tersangka penyebar hoax dan ujaran kebencian yang tergabung dalam kelompok Muslim Cyber Army.
Atau MCA. Seorang pakar keamanan siber yang juga pengembang mesin pengais konten.
kalau ada isu isu saran hoax atau menyangkut agama tertentu
lebih baik didiemkan saja jangan disebarkan lagi

AHY enggak. Jadi ibaratnya ideologinya yang penting menyerang Ahok di situ. Nah, jadi di sini akibatnya timnya Ahok harus membuat serangan terhadap Agus Sylvi, buat serangan terhadap Anies Sandi, plus mempertahankan diri dari MCA, plus satu lagi harus mempromosikan Ahok. Jadi tugasnya sangat besar timnya Ahok. Ini adalah ketika penangkapan. Pada saat
Penangkapan ini pada hari H, tanggal 27 Februari. Yang menarik itu apa? 14 tokoh itu tertangkap mulai dari atas sampai di bawah. Harusnya ini kan membuat malu MCA karena tokoh-tokohnya tertangkap.
Membuat mereka tidak berani muncul.
Karena dilabelin, mulai saat itu ada label MCA adalah pembuat hoax.
Harusnya pada malu di situ.
Tapi kenyataannya dari data yang saya tangkap di sini,
Pro pemerintah sangat besar, jelas. Saat itu dia mendapatkan amunisi untuk kemudian menyerang tim MCA di sini.
Nah, di sini yang MCA itu bukannya kecil, besar juga.
Jadi harusnya untuk ukuran yang lagi diserang, lagi dibuka gitu ya, kedoknya di situ makin kecil di situ.
Tapi enggak, ini menyerang balik.
Kemudian kita lihat tanggal 28, sehari setelahnya, makin besar ternyata.
Tim MCA juga makin besar kekuatannya di situ di sosial media.
Jadi kekuatannya kalau kita bilang makin turun di situ, tidak juga.
Jadi sama sama kuatnya itu antara yang pro pemerintah dan pro MCR.
Sebetulnya ini momen yang sangat bagus.
Polisi menangkap beberapa anggota MCA.
Ratusan ribu kalau kita bilang anggota MCA, bisa siapa pun, mungkin jutaan juga Muslim Cyber Army di situ.
Tetapi yang ditangkap hanya beberapa.
Gesture dari pemerintah, dari polisi, bahwa kita lagi serius menangkapin ini pembuat hoax.
Cuma masalahnya adalah fakta nih.
Hoax itu tidak hanya terjadi di satu kelompok di sini.
Ada di mana pun, termasuk yang ada di sini juga ada namanya hoax di situ.
Kalau kita memang benar-benar war on hoax, perang melawan hoax.
Artinya perang itu dilakukan terhadap siapa pun yang ada di situ.
Ya, terhadap kelompok yang ada di MCA dan kemudian kelompok yang juga di pro pemerintah di sana.
Kalau kelompok yang di MCA membuat hate speech-nya itu mesti melawan pemerintah.
Tapi kalau yang pro pemerintah tidak mungkin dia membuat hate speech yang melawan pemerintah, tetapi melawan yang lain.
Misalnya tokoh agama.
Tokoh-tokoh agama itu kadang dibuat meme-nya dan seterusnya.
Ya. Saya sudah perhatikan ada beberapa case itu dibuat.
Dan itu akhirnya membuat kayak ujaran kebencian terhadap agama, terhadap tokoh agama, kemudian terhadap Nabi seperti itu kan.
Itu kan ada di mana.
Kalau war on hoax ini dilakukan di semuanya, saya kira publik akan dengan senang hati dan sepakat dengan Polri di situ.
Kita benar-benar melawan itu.
Cuma yang sekarang terjadi adalah war on hoax itu hanya dilakukan terhadap satu klaster.
Ini yang berbahaya.
Jadinya yang tampak adalah war on MCR.
Kita akan langsung kembali ke dialog saat ini.
Kita akan ke Mas Damar melihat tadi informasi yang kita tahu tentang MCA begitu.
Ini adalah struktur organisasi yang infrastrukturnya sudah jelas, mungkin dananya juga tidak sedikit.
Bagaimana cara untuk memenangi perang ini?
Ya, bahwa perang ini terjadi di Twitter itu satu hal.
Tapi perang ini juga terjadi di Facebook, di WhatsApp dengan operatif operatif yang lain.
Jadi kan memang dalam amatan SafeNet selama setahun terakhir itu ada kolektif-kolektifnya yang bekerja dengan.
saya tidak mengatakan struktur ya
Cukup rapi sebetulnya. Saya tidak.
jadi kalau kolektifnya sebetulnya lalu ada yang berkumpul
Kolektif sih sebetulnya lebih kayak.
Mereka bekerja secara berkelompok.
Jadi bukan seperti Saracen yang ada ketua dan lain sebagainya.
Tapi ini kerja secara kelompok.
Tapi kerja secara kelompok ini adalah kerja-kerja yang sebetulnya dari sisi komunikasi mereka bisa dikatakan sebagai sebuah mesin pesan.
Jadi pada saat melakukan aktivitas ini pasti melibatkan pembiayaan.
Di media sosial mungkin Martin bisa cerita untuk bisa menaikkan sebuah isu.

Dan itu mahal.
Yang pernah disampaikan dan mungkin itu di dalam satu forum yang diucapkan di depan kami.
Itu adalah pembiayaan untuk ini semua di tahun 2017 itu kalau dikonversi dalam rupiah itu 1 triliun.
Jadi ini memang melibatkan angka yang tidak main-main.
Saya tidak bisa membayangkan 1 triliun itu berasal dari kantong masing-masing anggota MCA ya. Gitu.
Jadi pasti ada sesuatu yang perlu kita cari runutannya.
Artinya pemainnya juga bukan sembarangan begitu, Pak? Bukan.
Sembarangan, saya rasa sih ada kaitannya dengan oligarki politik kita sendiri.
Peruntukannya untuk apa kalau bisa dilihat mungkin 1 triliun rupiah? Iya, itu untuk.
Hanya untuk persoalan politik ini, memenangkan satu hal yang harus mereka perjuangkan di tahun 2019.
Jadi memang ada.
Penanganannya kayak seperti tadi, kalau hanya satu-satu itu ya kita akan kalah cepat karena mereka sangat berpindah dengan cukup hebat ya.
Yang disebut dengan MCI ini hari ini namanya mungkin sudah ganti-ganti.
Kalau track down kami yang terakhir udah ganti nama, misalnya Srikandi Muslim Cyber Army, dia ganti jadi Indonesia Bangkit.
Cyber Muslim Army, dia ganti nama jadi Rumah Kita.
atau misalnya ada kelompok mengubah namanya menjadi asli
atau misalnya ada kelompok mengubah namanya menjadi asli

astrologi medsos itu kan makin susah dilecat gitu ya
Bagaimana caranya mengejar itu semua ketika mereka sudah mengganti strategi tempur?
Nah, ini yang saya pikir adalah upaya yang paling perlu dilakukan sebetulnya menjahit semua orang yang sedang berkepentingan pada isu ini.
Jadi yang sekarang karena masih bekerja sendiri-sendiri, Fahmi dengan pemetaan Twitternya gitu, SafeNet masih dengan Facebook dan Twitter, WhatsApp tuh kami nggak akan bisa karena itu hanya pemerintah yang mampu.
Mungkin itu harus dijahit semua sehingga kita punya mapping yang cukup besar.
Apa sih pokok persoalannya?
Baru kemudian nanti kita melibatkan tim-tim kreatif seperti Martin untuk masuk, mencoba masuk dan berada di posisi seberang.
Sehingga itu akan jadi lebih efektif untuk bisa meredam ini semua.
Ya, dari Pak Henry juga tadi mengatakan bahwa tugas tidak hanya dari pemerintah tapi juga polisi begitu sangat berat begitu tugasnya ya untuk meredam ini. Karena
Karena sebenarnya ini kan ajang komunikasi.
Politik udah berpindah dari politik-politik yang dulu di jalan-jalan, di media-media massa ke digital, gitu ya, baliho ke digital. Nah,
Lalu mereka membentuk semacam petugas petugas atau cyber army tadi.
Dan sebenarnya nggak masalah kalau selama dia tidak melanggar undang-undang.
Bagi negara, kami ini aparat negara, jadi harus netral juga kalau dalam politik. Tapi mereka
Kita tidak lihat politiknya, tapi lihat ini ada yang memang sudah memanfaatkan cara-cara yang melanggar undang-undang, melanggar hukum.
Kalau melanggar hukum dibiarkan, itu nanti bisa memecah belah bangsa.
Nah, itu yang dilakukan kenapa ada penegakan hukum oleh polisi, ada penegakan hukum oleh Kominfo dengan men-take down konten-konten.
Kami firm kok, itu intinya hanya kita menegakkan aturan perundang-undangan Indonesia untuk jaga NKRI.
Ada undang-undang ITE yang harus dipertahankan begitu juga ya.
Itu memang wajib pemerintah itu tadi melakukan tidak membiarkan peredaran.
Atau penggunaan informasi yang memang melanggar undang-undang.
Ya, dan undang-undangnya juga harus cukup kuat untuk bisa di akhirnya sampai ujung, sampai tuntas begitu Pak urusannya.
Ya itu, tapi memang kalau itu kan undang-undang itu justru dihilir. Eh sorry, ya di hulu, sorry, dihilir ya di.
Pinggir, di hilir.
Hulunya kan persoalan kebencian, persoalan tidak bisa menerima kekalahan, persoalan politik itu pokoknya yang penting menang.
Itu kan hulu-hulunya, budaya, kultur.
Nah, ini yang harus digarap juga dengan literasi, dengan kembali ke etika, kembali ke Pancasila, kembali itu yang digarap.
Nah, terakhir tips untuk menjadi kritis begitu terhadap berita-berita hoax yang singkat saja, Pak.
Jangan percaya kalau ada informasi disebarkan kepada kita lewat WA atau apa pun, isinya adalah membuat kita membenci kelompok tertentu.
Atau bikin kita cemas, takut, bikin kita marah.
Cek dulu ini dari mana medianya.
kalau bisa cek dulu
Bisa dipertanggungjawabkan nggak? Bisa ditabayun nggak? Diklarifikasi nggak?
Apalagi kalau dia di situ ada kata-kata viralkan, sebarkan. Wah, ini besar.
Yang memancing reaksi atau emosi gitu harus waspada begitu Pak ya.
Karakteristik dari hoax itu selalu begitu.
Terima kasih Pak Henry sudah bergabung bersama kami, Mas Martin dan juga Mas Damar.
Terima kasih untuk informasinya mengenai pemberitaan bohong atau hoax ini.
Dan sudah bergabung di After 10 kali ini ya, kita sudah bahas semuanya.
Betul sekali.
Dan selanjutnya kami akan bahas lebih lanjut mengenai isu hoax ini.
Sesaat lagi tetaplah di After 10.